Walau sudah tidak sebanyak sebelumnya,
Limbah infeksius terlihat masih dibuang sembarangan.
Di areal pemakaman TPU Babat Jerawat, Surabaya.
Padahal di lokasi sudah disediakan tempat sampah khusus limbah infeksius.
TPU Babat Jerawat merupakan salah satu tempat pemakaman.
Yang dikhususkan pemerintah kota Surabaya untuk korban virus COVID-19.
Dengan berbagai kriteria dan protokol kesehatan yang ketat.
Tujuannya untuk melindungi warga dari transmisi atau penularan virus COVID-19.
Menanggapi kasus APD yang dibuang sembarangan di areal pemakaman,
Dosen Hukum Lingkungan Hidup Universitas Airlangga Surabaya mengingatkan pemerintah.
Untuk bertanggung jawab dalam pengolahan sampah APD.
Yang termasuk dalam limbah berbahaya dan beracun.
Urusan limbah infeksius ini juga merupakan bagian dari langkah mengatasi pandemi.
Yang otoritasnya berada di tangan pemerintah.
Maka pemerintah harus mampu mengatasi tidak hanya urusan pandeminya.
Tapi urusan limbah medisnya, limbah infeksiusnya, limbah medis konvensional saja.
Limbah medis konvensional saja dari 2 sampai 3 ribu rumah sakit misalnya.
Punya instalasi untuk mengatasi limbah medis konvensional.
Ini yang konvensional.
Apalagi limbah infeksius.
Sama dengan kita yang kalau sekali pakai-pakai gitu.
Itu memberi beban ekologi yang luar biasa.
Termasuk kemarin yang tampak di TPU Babat Jerawat Surabaya.
Masih menurut Suparto,
Landasan hukum tentang penanganan limbah infeksius ini tertuang jelas.
Dalam Surat Edaran Menteri Lingkungan Hidup dan Kehutanan Nomor 2 Tahun 2020.
Tentang pengolahan limbah infeksius.
Pemerintah juga diharapkan mampu memberikan edukasi kepada masyarakat.
Bagaimana cara bijaksana dalam mengelola limbah infeksius ini.
Ghea Klarissa, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.